Saya juga mau menyampaikan.
Bahwa sampai saat ini.
Di mata Allah.
Baik di mata negara.
Jadi saya mohon.
Rumah tangga itu, setiap rumah tangga.
Itu pasti akan ada permasalahan.
Dan sudah selayaknya.
Setiap ada permasalahan rumah tangga itu.
Semua bisa dicarikan.
Jalan yang terbaik secara
Rumah tangga, bukan untuk konsumsi publik.
Bukan untuk dipanas-panasin.
Ya, sebagaimana diatur dalam pasal.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Yang dimiliki oleh penyidik untuk melakukan penahanan.